Kejaksaan Agung masih mempertimbangkan terpidana mati mana yang memiliki kejahatan luar biasa untuk masuk daftar eksekusi mati berikutnya.
Ditemui saat hendak pergi ke Istana Negara, Jaksa Agung M. Prasetyo mengatakan dalam waktu dekat Kejaksaan akan segera melaksanakan eksekusi mati tahap ketiga di Pulau Nusa Kambangan, Cilacap, Jawa Tengah.
Kejaksaan mempertimbangkan memasukkan nama terpidana mati yang melakukan kejahatan luar biasa, salah satunya Freddy Budiman.
Kita belum putuskan itu, ya, bahwa koordinasi dan persiapan sudah. Kita tetap yang memutuskan adalah eksekutif. Ya banyak dipertimbangkan. Ini kan bukan satu hal yang sederhana, ya, banyak dipertimbangkan.
Saya inginkan Freddy segera dieksekusi. Ya tentunya di sini perlu ketegasan dan kepastian dari bersangkutan sendiri.